Ada banyak cerita di Vision Plus Original Series. Download sekarang. Aku tidak
Romo, itu dia Romo. Dia adalah orang yang menyerangku.
Orang itu yang sudah berbuat jahat padamu.
Akan kuhajar dia.
Tidak ada orang di dalam.
Hei, anak muda.
Aku.
saya tidak akan menangkap kamu
kamu harus berhenti menyerangku
Aku

jangan lupa pak man
kamu harus berhenti menyerangku
jangan lupa pak man
Aku
Palastri kembali membuat ulah.
Kini Ndoro Empu menangkapnya.
Sekarang Ndoro Empu memintamu untuk segera ke sana, Nyi.
Masalah Palastri ini sudah tentu berhubungan dengan makhluk gaib yang sedang menguasainya.
Sepertinya seperti itu.
Untuk itu aku datang kemari, Nyi.
Baiklah, aku akan datang ke sana.
Tapi aku harus menyiapkan ramuan terlebih dahulu.
Nyi, silahkan pulang duluan. Nanti aku akan menyusul.
Mereka ini selalu saja mau campur tangan urusanku dengan Palastri.
Orang yang ikut campur dengan urusanku harus menerima ganjaran.
Suluh dari mana?
Sulur kekuatan jahat ini sungguh besar.
Aku harus melawannya.
Kenapa paman menyerangku?
Aku datang ke sini.
Baik, Paman.
Kamu sudah melukai putri.
Putri yang mana, Paman?
Aku datang ke sini.
Sedang mencari seseorang.
Bukan untuk bertarung dengan paman.
Jangan banyak bicara kau.
Aku tidak punya pilihan lain kecuali melawannya.

Lagi-lagi jurus yang sama dengan yang dimiliki oleh perempuan tadi.
Tapi yang ini pasti tenaganya lebih kuat.
Aku harus waspada.
Aku harus menggunakan jurus naga puspa tingkat pertama.
Orang ini menguasai jurus.
Siapa dia sebenarnya?
Dia pendekar jahat yang sudah merebut.
Jurus Naga Puspa.
Aku benar-benar tidak tahu apa-apa.
Aku sama sekali tidak tahu apa-apa.
Mengenai hal ini.
Aku mohon lepaskan aku.
Setelah yang kamu lakukan malam ini.
Jangan harap itu terjadi, Palastri.
Kamu akan mati dan yang jahat.
Aku bukan yang jahat.
Aku bukan yang jahat.
Aku berani bersumpah.
Aku tidak dirasuki oleh dayang jahat.
Yang menentukan itu bukan aku atau kamu.
Kita tunggu kedatangan Nyiwari.
Kalau kamu berani menipuku.
Kamu akan menanggung akibat yang sangat menyakitkan.
Aku lebih baik mati.
Bunuh sajalah aku.
Aku tidak kuat lagi menjalani hidup seperti ini.
Bunuh saja aku.
Dan jangan banyak bicara.
aku tidak kuat lagi menjalani hidup seperti ini
Aku tidak kuat menjalani hidup seperti ini.
Aku harus mengakhiri hidupku.
Itu adalah salah satu cara.
Agar aku tidak menderita seperti ini.
Aku harus mati. Aku harus mati. Ternyata kamu. Kau cukup bernyali.
Menantangku. Baiklah, aku akan layani kau dengan baik.
Aku
Aku
Percuma saja, anak muda. Kamu.
Memaksakan jurus yang aku.
Lakukan ini adalah jurus.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.